Unjuk rasa puluhan anggota Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atau PMII Surabaya menolak Permendikbud nomor 51 tahun 2018.
Di Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur, Senin siang diwarnai bentrokan dengan petugas kepolisian.
Mahasiswa yang berusaha menjebol pagar untuk menemui kepala dinas menuntut PPDB dengan sistem zonasi dihapuskan karena dinilai menyulitkan warga.
Puluhan mahasiswa PMII Surabaya ini menolak Permendikbud nomor 51 tahun 2018 tentang penerimaan peserta didik baru dengan sistem zonasi.
Mereka meminta Kepala Disdik Provinsi Jawa Timur untuk menemui mahasiswa guna berdiskusi tentang penerapan Permendikbud tersebut.
Jika Permendikbud tetap diterapkan, mahasiswa mengancam akan terus melakukan aksi.
Seperti diberitakan, pendaftaran PPDB dengan sistem zonasi baik SMP maupun SMA di Surabaya kisruh.
Ribuan murid bahkan mendatangi kantor Disdik ataupun provinsi memprotes pemberlakuan PPDB tersebut. Sebelum hal ini viral, kita juga sudah melalui pendekatan persuasif kepada orang-orang yang ada di luar sana, baik masyarakat Surabaya juga masyarakat yang di daerahnya masing-masing, baik Gresik, Sidoarjo, dan seterusnya. Dari kajian kita di